Transportasi Jakarta meluncurkan 600 bus single dan 51 bus gandeng baru.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mengatakan bus-bus tersebut siap melayani 17 rute baru.
Dan untuk mengetahui seperti apa rute baru Transjakarta ini,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Dea Intan Kartika.
Selamat pagi, Dea.
Setelah Senin lalu PT Transjakarta meluncurkan 247 bus yang baru untuk melayani 17 rute.
Bagaimana hasilnya atau dampaknya di lapangan pada saat ini?
Selamat pagi Alfian dan Elvira.
Dari pantauan kami di halte busway Ragunan, Jakarta Selatan ini.
Sepertinya target Pemprov DKI Jakarta untuk menyediakan bus Transjakarta setiap 30 detik sekali ini tercapai.
Dari pantauan kami, kami hitung di sini setiap 30 hingga 40 detik sekali ada satu bus Transjakarta.
Yang kemudian mengangkut para pengguna Transjakarta dari halte Busway Ragunan menuju ke tujuannya masing-masing.
Memang kita ketahui penambahan.
Sekitar 247 unit bus Transjakarta yang kemarin diluncurkan oleh PT Transjakarta ini.
Menyusul evaluasi dari Pemprov DKI Jakarta yang sempat kemarin.
Hingga saat ini juga masih menyetop seperti itu kebijakan 3 in 1, melihat mengevaluasi seperti apa.
Formulasi yang tepat untuk mengurangi sejumlah kepadatan lalu lintas di DKI Jakarta.
Dea, mungkin Anda bisa memberikan gambaran di mana Anda berada saat ini, kemudian.
Apa komentar dari
Penumpang ataupun masyarakat yang menggunakan bis Transjakarta?
Elvira, saat ini saya berada di halte busway Ragunan, Jakarta Selatan.
Dan tadi kami sempat berbincang dengan sejumlah pengguna bus Transjakarta. Mereka
Mereka menyatakan mereka sangat mengapresiasi langkah dari Pemprov DKI Jakarta.
Dengan penambahan 247 unit bus Transjakarta.
Hal ini mereka merasa.
Mengatakan bahwa mereka mendapatkan bus yang lebih cepat.
Mereka lebih cepat duduk, kemudian karena banyaknya unit ini mereka tidak lagi banyak yang berdiri.
Mereka bisa duduk menikmati perjalanan menggunakan bus Transjakarta.
Selain juga mereka bisa lebih lega seperti itu di dalam bus Transjakarta.
Mereka menyatakan penambahan 17 rute baru membuat mereka tidak terlalu jauh seperti itu.
Seperti berpindah-pindah halte, seperti kita ketahui bahwa salah satu kendala.
Yang membuat warga enggan menggunakan bus Transjakarta adalah sedikitnya rute.
Sehingga mereka harus menyambung dari satu halte ke halte yang lain dan itu menyita waktu mereka.
Dan kita ketahui dari 247 unit bus Transjakarta yang ditambahkan oleh PT Transjakarta kemarin.
Ada sejumlah bus yang memang disediakan sebagai feeder di 4 stasiun.
Nantinya target dari Pemprov DKI Jakarta 4 stasiun kereta api nantinya, maksud kami KRL.
Feeder atau bis feeder yang akan membawa mereka dari stasiun menuju ke halte tujuan mereka.
Baik, terima kasih Dea Intan Kartika.
Informasinya pagi ini cukup menggembirakan informasinya karena saya kebetulan beberapa kali sempat naik dari halte Ragunan.
Memang tidak, apa ya, biasanya membutuhkan waktu sekitar 30 sampai 40 menit hanya untuk menunggu satu bis saja.
Iya, dan itu penumpukan penumpangnya sudah luar biasa.
Biasanya di Ragunan itu sudah padat sekali hanya untuk menunggu satu bis.
Dan ketika masuk pun itu harus rebutan lagi buat masuknya.